Pemirsa, Provinsi Sulawesi Utara genap berusia 59 tahun pada hari ini 23 September 2000.
Mengangkat tema kerja hebat untuk Sulut Maju, Provinsi Nyiur Melambai ini diharapkan terus berkembang.
Di bawah kepemimpinan Gubernur Olly Dondokambey, Provinsi Sulawesi Utara telah meraih sejumlah pencapaian.
Dan peningkatan fasilitas sarana prasarana untuk mobilitas perekonomian dan juga pembangunan yang lebih maksimal.
Pembangunan berkelanjutan ini sendiri berfokus untuk kesejahteraan masyarakat.
Olly Dondokambey menyatakan sejumlah proyek pembangunan akan terus digencarkan untuk Sulawesi Utara yang lebih maju.
Harapan kita Sulawesi Utara menjadi kota yang sangat
Toleran untuk bisa menerima semua orang yang datang ke Sulawesi Utara untuk menjadi kota jasa.
Untuk melayani masyarakat yang datang ke Sulawesi Utara dan para investor yang akan datang sini menjadi Sulut.
Menjadi kota seperti Singapura ke depan.
Karena kita mempunyai jaringan bawah laut, kabel bawah laut dari Amerika masuk ke Sulawesi Utara.
Nah, ini sementara dibuat oleh pemerintah.
Tentunya kita berterima kasih kepada Bapak Presiden Jokowi karena mensupport semua kegiatan dan program-program yang ada di Provinsi Sulawesi Utara.
Pada hari ini 23 September 2023, Provinsi Sulawesi Utara genap berusia 59 tahun.
Seperti apa meriahnya masyarakat Sulut merayakan ulang tahun daerah Nyiur Melambai?
Kita langsung tanyakan ke rekan kami.
Anchor CNN Indonesia.
Selamat sore, Monika.
Seperti apa kemeriahan di sana?
Salam dari Bumi Nyiur Melambai.
Heranov kalau tidak asing dengan lagu daerah seperti Oina Nikeke atau mungkin Sayang-Sayang Si Patoka Ana.
Provinsi yang lagu daerahnya adalah dua lagu daerah tersebut hari ini genap berusia 59 tahun, yaitu Provinsi Sulawesi Utara.
Dan tentunya untuk memeriahkan hari ulang tahun ke-59 Provinsi Sulawesi Utara hari ini telah ada serangkaian acara mulai dari pagi hari tadi hingga dengan malam hari nanti.
Kalau pagi hari tadi ada upacara yang dihadiri oleh seluruh jajaran Forkopimda Sulawesi Utara, termasuk juga yang menjadi pimpinan upacara ada Inspektur Upacara Gubernur Olly Dondokambey.
Kemudian juga ada Wakasal atau Wakil Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana Madya TNI Ahmadi Heri.
Purwono yang juga turut hadir di Provinsi Sulawesi Utara untuk mengikuti kemeriahan hari ulang tahun ke-59 Bumi Nyiur Melambai ini.
Yang mana yang menarik di sini semua hadirin atau pejabat-pejabat ini datang mengikuti upacara menggunakan baju adat Minahasa.
Bukan cuma itu Heranov, tapi setelah upacara juga dimeriahkan dengan atraksi-atraksi dari marching band dari TNI.
Kemudian ada juga siswa-siswi dari sekolah di Provinsi Sulawesi Utara.
Kemudian juga ini yang menarik, ada atraksi pesawat tempur dari TNI Angkatan Udara.
Kemudian ada juga perahu hias yang menghiasi laut Sulawesi Utara.
Karena memang upacara digelar juga di daerah Pohon Kasih yang berada di kawasan Megamas Manado di tepi pantai.
Jadi bisa menikmati bagaimana keindahan alam pantai Sulawesi Utara yang terkenal juga sebagai daerah dengan wisata baharinya.
Nah, tadi siang juga telah dilakukan.
Sidang paripurna di kantor DPRD Sulawesi Utara.
Dan nantinya pada sore hari ini sampai malam nanti ada pesta rakyat di lokasi saya berada saat ini.
Ini adalah pasar wisata Bunaken yang berada di Tongkaina, Kota Manado, Provinsi Sulawesi Utara.
Ini juga baru saja dibangun dan menjadi tempat untuk pameran pembangunan dalam rangka hari ulang tahun ke-59 ini.
Dan untuk temanya sendiri kali ini mengangkat tema kerja hebat.
Untuk Sulut maju.
Yang mana memang untuk pemerintah Sulawesi Utara terus bersinergi bekerja sama dengan seluruh pihak terkait untuk memajukan Provinsi Sulawesi Utara.
Dari data sendiri yang disampaikan oleh Gubernur Olly Dondokambey selama beberapa tahun terakhir di bawah kepemimpinan Gubernur Olly Dondokambey dan Wakil Gubernur Stephen Kando.
Ada pencapaian-pencapaian yang telah didapatkan oleh Sulawesi Utara.
Misalnya dari sarana prasarana, hadirnya tol pertama di Sulawesi Utara yaitu Tol Manado.
Kemudian juga secara data dari BPS bahwa nilai tukar petani di Sulawesi Utara itu meningkat.
Ini berarti Heranov untuk pembangunan ekonomi yang ada di Sulawesi Utara itu cukup merata.
Karena bukan hanya di kota-kota tapi juga sampai ke desa-desa yang ada di Sulawesi Utara.
Kalau soal pariwisatanya tidak perlu ditanya lagi karena pariwisata di Sulawesi Utara beberapa tahun terakhir juga meningkat cukup drastis.
Yang mana dibuka penerbangan langsung dari kota Manado ke China.
Dan juga ke negara-negara lainnya.
Ini meningkatkan kunjungan atau jumlah kunjungan turis mancanegara yang berkunjung ke daerah Sulawesi Utara.
Salah satu destinasi super prioritas juga yang ada di Sulawesi Utara adalah Likupang di Minahasa Utara.
Jadi memang banyak pencapaian dan juga penghargaan-penghargaan yang didapatkan oleh Provinsi Sulawesi Utara pada usia ke-59 tahun ini.
Dan kita berharap tentunya di usia-usia selanjutnya Sulawesi Utara.
Semakin maju dengan kerja hebat sinergi antara seluruh pihak terkait di sini.
Ya, kita aminkan doanya.
Sekali lagi kita ucapkan Dirgahayu ke-59 tahun Provinsi Sulawesi Utara.
Monika Konado, terima kasih untuk laporan Anda langsung dari Manado.